Menjelang musim arus mudik Lebaran tahun ini, para pedagang musiman sudah mulai membangun warung-warung di sepanjang jalur pantai utara Subang, Jawa Barat.
Di saat arus mudik ini memang kesempatan yang sangat ditunggu-tunggu untuk mencari berkah.
Selain tentunya tidak permanen, bangunan warung musiman tersebut biasanya sangat sederhana, hanya terbuat dari bambu dan berdinding terpal plastik.
Warga tertarik membuat warung di jalur Pantura karena selain jalur Pantura merupakan jalan utama arus mudik ke Jawa yang ramai, juga untuk mencari uang tambahan menghadapi Lebaran.
Bahkan banyak warga di sepanjang jalur mudik Pantura ini beralih profesi dari petani maupun buruh bangunan menjadi pedagang musiman di jalur Pantura tersebut.
Biasanya setelah Lebaran, para pedagang musiman ini akan kembali menekuni profesi semula.
Kalau yang mudik ntar apa saya jual mie.
Ya, kalau ada macetan ya pastilah hasil lah gitu.
Warungan di pinggir jalan saya bukan setahun 2 tahun, Pak. Ya, tiap tahun.
bukan setahun lah
bapak profesinya apa
Apa? Ya profesinya saya di petani, Pak. Petani.
Selain di Subang, warung musiman atau warung dadakan juga banyak dijumpai di wilayah Indramayu.
Untuk mendirikan warung musiman ini, warga harus merogoh kocek dari mulai 500 ribu hingga jutaan rupiah.
Tergantung besar kecilnya dan bentuk warung musiman tersebut.
Ramainya arus lalu lintas para pemudik yang melintas di jalur Pantura.
Menjadikan para pedagang dadakan berharap mendapatkan keuntungan dari para pemudik yang beristirahat di warung musiman tersebut.
Setiap tahun Pak bikin warung dadakan ini?
Oh iya, tiap tahun.
Jalan mudik, Idul Fitri, Idul Adha.
Kalau ini peralatan-peralatan 1 juta lebih.
Sama bambu, ya habis 2 juta mah ininya.
Aja. 2 juta ya?
Berarti sama pasaran habis 3 jutaan.
Beragam makanan dan minuman dijual di warung musiman tersebut.
Seperti aneka minuman ringan, bakso, dan makanan ringan lainnya.
Tim Liputan CNN Indonesia.